Federasi Sepak Bola Dunia FIFA secara resmi mencabut status Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20.
Indonesia pun dipastikan menelan rugi hingga triliunan rupiah.
Selain Indonesia, empat negara lainnya mengalami nasib sama, gagal menjadi tuan rumah Piala Dunia U20 adalah Nigeria, Yugoslavia, dan juga Nigeria serta Irak.
Kita akan lihat seperti apa sebenarnya perjalanan yang terjadi ketika Indonesia dicoret sebagai tuan rumah Piala Dunia 2020 kali ini.
2022 dan 2015.
Kalau kita bicara ada beberapa negara yang mengalami kegagalan.
pertama adalah nigeria di tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Ini lebih karena memang adanya peristiwa politik dan peperangan di sana.
Kemudian juga Yugoslavia lebih kepada isu politik di tahun 1990.
Dan Nigeria kembali dicoba untuk menjadi tuan rumah di tahun 1990.
Tetapi ada penyakit meningitis yang mewabah di sana sehingga di cancel kembali.
Kemudian 2003 Irak.
Kalau kita ingat Irak memang masih.
Terjadi perselisihan perang di sana.
Dan Indonesia di tahun 2023 sayang sekalipun di cancel.
Jadi ini adalah 5 negara di dunia yang gagal jadi tuan rumah Piala Dunia di 2023 kali ini, salah satunya Indonesia.
Kemudian kita lihat berikutnya adalah rugi penyelenggaraan Piala Dunia.
Ini suatu yang memang tidak bisa dimunafikan terkait dengan Piala Dunia.
Kalau kita bicara dengan modal awalnya.
Kita mengetahui fixed cost-nya atau modal awal yang memang harus dikeluarkan.
Salah satunya adalah sebesar 175 miliar rupiah dari Kementerian PUPR untuk melakukan revitalisasi pembangunan infrastruktur terhadap 5 stadion di Indonesia.
Kemudian juga Kemenpora sendiri.
Kalau kita ingat mereka mengajukan 500 miliar.
Miliar ini diajukan oleh Menteri Olahraga pada saat itu.
Zainuddin Amali juga yang mengatakan bahwasanya ini diajukan pada Juni 2022 untuk persiapan U20.
Ini di bulan Juni ya.
Biayanya ini memang dimasukkan sebagai.
Bagian daripada persiapan baik itu fisik maupun non fisik terhadap baik itu tim Indonesia maupun fasilitas infrastruktur yang didapatkan.
Dan yang perlu kita lihat lagi adalah kerugian-kerugian lainnya.
Potensi rugi ini suatu yang memang kita tidak bisa lagi hindarkan.
Wisatawan mancanegara maupun Indonesia.
Nah, ini yang menarik dapat saya informasikan terkait dengan data dari Ketua PHRI DKI Jakarta.
Dan yang menjadi masalah adalah ketika sektor pariwisata ini terdampak.
Kalau kita mencoba merefleksi pada sejumlah negara menjadi tuan rumah Piala U20, pertama di Polandia ya.
Polandia ini tahun 2009.
Data yang saya dapatkan dari.
Dan ini mendapatkan ke penambahan jumlah angka pendapatan untuk Polandia 15 triliun rupiah.
Ini didapatkan dari tadi ya.
Kemudian juga hak siar.
Nah, ini TV-TV.
Kemudian juga tadi ya mungkin kita bisa mengatakan merchandise juga.
Ini hal yang juga menjadi salah satu poin menarik kalau kita bicara mengenai sektor pariwisata.
Nah, UMKM ini juga salah satu yang terdampak.
Ini data yang didapatkan dari Juara Raga Adidaya atau Juaraga.
Juaraga ini salah satu rekanan dari Kementerian Pemuda Olahraga juga Indonesia PSSI untuk menyediakan.
Ada 50 lebih.
Ada 53 jenis merchandise yang akan diproduksi.
Ini mereka mengklaim sudah bekerja sama dengan sejumlah UMKM.
Nah, UMKM ini mereka untuk tadi.
Kemudian juga pembuatan merchandise.
Serta seller ataupun pedagang.
Nah, sampai saat ini Juara Raga belum bisa kami hubungin.
Karena mereka belum bisa memberikan statement terkait dengan berapa kerugian dari 50 jenis.
Merchandise yang memang sudah dipersiapkan.
Dan pihak UMKM yang terlibat untuk pada Piala U20 2023 di Indonesia ini.
Nah, ini menarik kalau kita bicara ya.
Lalu yang lainnya yang juga harus kita lihat adalah potensi hukuman dari FIFA.
Ini memang masih kita menunggu ya.
Mendapatkan sanksi berat dari FIFA.
Ada bisa sanksi dalam bentuk materi.
Ataupun sanksi lain yang memang masih diperbincangkan.
Karena sampai saat ini belum ada official resmi ataupun pernyataan dari FIFA terkait dengan ini.
Kemudian Piala Dunia 2022.
Kita kemungkinan bisa tidak diikutsertakan.
Ini suatu kerugian.
Apabila kita sudah melakukan investasi terhadap kualitas.
Peningkatan skill daripada semua tim Indonesia untuk berlaga di Piala Dunia.
Maupun di turnamen FIFA lain.
Itu sangat merugikan.
Karena investasinya tadi cukup besar.
Ada 500 miliar itu tidak hanya sekedar pembangunan infrastruktur.
Tapi juga SDM daripada kualitas tim sepak bola kita.
Dan yang terakhir adalah menjadi tidak terpilih jadi tuan rumah ajang.
tuan rumah ajang olahraga
Tuan rumah ajang olahraga ini menarik ya.
Salah satu kalau kita bicara sedikit aja.
Kemarin Qatar ya.
Qatar ini sebagai tuan rumah Piala Dunia mendapatkan banyak sekali momentum keuntungan.
Terkait dengan saran yang mereka dapatkan.
Ada 2,56 juta wisatawan datang di Qatar.
Dan rata-rata mereka akan menonton untuk tim kesayangan mereka sampai satu bulan.
Bisa Anda bayangkan berapa pendapatan Qatar dari 2,51 jiwa orang yang datang ke sana.
Dari sebelumnya hanya 610 orang wisatawan ke Qatar.
Nah, ini jumlahnya cukup besar.
Dan ini merupakan suatu potensi opportunity loss yang hilang di Indonesia.
Kemudian kalau kita lihat Brazil sedikit ya.
Sebelum kita berbincang dengan pihak yang akan banyak mendapatkan kerugian.
Misalkan kita Brazil, kita di tahun 2004.
Di sini Brazil mereka kehilangan.
Dari sektor ini, baik itu pariwisata.
Dan juga dari para kita bilang wisatawan yang datang?
Jumlah ini akan terus bertambah sepanjang tahun setelah penyelenggaraan.
Yaitu mencapai 6,5 juta turis setiap tahunnya.
Jumlah yang besar ya.
Jadi kita akan melihat seperti apa sebenarnya kehilangan kita kalau.
Kita tidak mendapatkan kesempatan untuk ikut berlaga.
Ataupun ikut menjadi tuan rumah di Piala Dunia U20 ini.